Saya mau tanya selama Naila di sini kira-kira gimana ya keadaannya?
Naila lebih banyak diam ya, Pak. Tapi sekarang saya lihat dia begitu bahagia, sumringah.
Sepertinya karena kedatangan Bu Michelle dan Pak Angga.
Saya jadi terharu, senang juga dengarnya.
Tapi Naila tuh benar-benar lucu ya. Dia panggil istri saya Bumi, Ibu Michi.
Itu karena panggilan kesayangannya ya, Pak.
Yaudah kalau gitu kami permisi dulu ya. Aku juga harus berangkat ke kantor dan kemungkinan.
Saya akan mampir ke kantor polisi dulu, soalnya namanya panggilan kan suka datang tiba-tiba.
Gawat, kan Nino belum tahu soal gue yang melaporkan Mbak Andin.
Bentar, bentar. Kantor polisi? Buat apa?
Yaudah mah, pulang dulu ya.
Bilang dong sama suaminya, apa yang udah kamu lakuin?
Yaudah, Ma, aku tunggu di depan ya.
Ya, tunggu mama ya. Permisi.
Pamit dulu karena Andin mesti ke kantor. Nanti kapan-kapan let's have tea or coffee ya.
By the way, Ros, makasih banyak udah diizinin datang ke sini nganterin Rena ke sekolah.
Senang kalau kamu juga ikut bahagia ya.
Oke, karena bahagia itu penting.
Andin bisikin apa tadi ke kamu?
Eh, tapi ini loh, Din.
Tadi mama lihat kayaknya Elsa tuh udah pengen nyerang kamu banget ya.
Salah deh kalau dia nyerang aku.
Nino udah belum tahu aja kalau misalkan aku udah dipanggil ke kantor polisi.
Coba kalau nanti dia tahu.
Lagian keluar dari penjara bukannya hidup tenang-tenang kek.
Introspeksi diri kek.
Ini mau bikin huru hara lagi.
Ya itu dia, Bu.
Tapi Mir, pulang ya.
Gak usah nungguin Rena di sini.
Yakin gak ditungguin?
Gak usah, pulang aja.
Rena juga harus diajarin untuk mandiri.
Wah, atau enggak gue ngumpet aja gitu.
Tapi gue tetap di sekolah.
Lagi pula kan sekolahnya juga dekat dari rumah.
Aku juga harus ke kantor.
Aku anterin mama sama Mirna.
Pulang dulu, nanti habis itu aku langsung ke kantor sama Riza ya. Gitu.
gak apa apa ya
kamu sarang aja
Tadi itu Mbak Andin bilang sama aku.
Katanya aku harus hati-hati kalau ngomong di depannya Reina.
Padahal dia nggak ngerti perasaan aku.
Aku juga gak terlalu suka kalau kamu nambah-nambahin omongan dari Rena.
sorry tapi aku mau
Ya tapi kan wajar no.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
Sampai kapan pun aku tetap ayah kandungnya.
Bukan masalah kamu ayah kandungnya.
Sekarang Reina taunya kalau ayahnya itu Aldebaran.
Sekarang gini deh, kalau kamu butuh pengakuan dari Reina.
Gimana kalau kita kasih tahu aja kalau kamu papa kandungnya?
gimana kalau kita kasih tahu aja kalau kamu papa kandungnya
Ya.
Semalaman udah gue pikirin.
Kalau misalnya gue merapat ke
Tapi gimana caranya ya?
Gue juga masih belum tahu.
Lagi-lagi aku lupa buat beli hadiah ke Rena.
Apa ini pertanda?
Aku akan ketemu dengan Rena lagi ya?
Ngelanjutin omongan barusan.
Memangnya kamu tahu alasan kenapa Andin dipanggil?
Emang penting banget ya buat kamu tahu.
Itu kan bukan urusan kamu juga, no.
Atau kamu emang sengaja.
Mau ngurusin semua urusannya Mbak Andin ya?
Elsa kenapa sih bersikap seperti itu?
Kasian Nino kan jadi terpojok.
Kalau sekarang ini perasaan kamu suka sensitif.
Karena udah gak ada Keisha.
Itu kan masa lalu, Sa.
Kamu gak usah cemburu lagi lah.
Sekarang kamu udah sama Nino.
Mama tuh terus terang jadi prihatin deh.
Lihat kamu kayak begini.
Mama tuh bukannya benci sama kamu.
Enggak, mama gak benci.
Sa, kamu lebih sabar dong.
Bisa nggak sih Mama di drop ke
Nanti pulangnya mama naik taksi.
Sekalian kita nyekar juga kan.
Aku anterin kok ya.
Kita mau ke makam lagi.
Mama sama Nino tuh tahu gak sih sebenarnya perasaan.

Sakit banget rasanya.
sakit banget rasanya
Anak aku, tapi sekarang aku cuma bisa ngeliat di sana.

Itu.
Aku belum bisa jadi ibu yang baik buat Keisha.
Aku belum bisa jagain dia.
aku belum bisa jagain dia
Gak sih?
Jadi dengan bahan yang sederhana pun kita bisa membuat permainan yang mengasyikkan ya.
Eh, gak boleh main gunting.
Cantik, guntingnya kena ya?
Ini main ini nih. Ya. Aku mau.
Bu.
aku mau makan
Ntar aku ke sana.
Permisi ya, Bu.
Main apa Naila?
Main gunting-guntingan ya?
Kenapa nggak main ini?
Main ini bisa gerak-gerak sendiri loh kalau kena angin nih.
Saya mau tanya selama Naila di sini kira-kira gimana ya keadaannya?
Naila lebih banyak diam ya, Pak.
Tapi sekarang saya lihat dia begitu bahagia, sumringah.
Sepertinya karena kedatangan Bu Michelle dan Pak Angga.
Saya jadi terharu, senang juga dengarnya.
Tapi Naila tuh benar-benar lucu ya.
Dia panggil istri saya Bumi, Ibu Mici.
Itu karena panggilan kesayangannya ya, Pak.
Jadi yang bisa merekatkan mereka berdua.
Sampai sekarang saya masih belum bisa menemui Ibu Catherine.
Karena di dalam ICU masih ada calon suami dari Ibu Catherine, Pak.
Oh, sepertinya calon suaminya sudah keluar, Pak.
Iya, jadi calon suami dari Ibu Catherine itu adalah Pak Randy.
Dan Pak Randy itu adalah personal assistant dari Pak Aldebaran.
Ya, karena Pak Aldebaran sudah tidak ada, maksud saya belum ditemukan.
Jadi Pak Randy menjadi personal assistant dari Ibu Andin.